Aku udah lupain dia.
Jadi Aida sekarang udah ngelupain aku.
Semua ini emang salah aku.
Aku yang buat dia jadi seperti ini.
Wajar kalau Aida sekarang benci sama
Kamu harus tolong dia.
Kenapa aku bisa mimpi kayak gitu ya?
Kenapa dalam mimpi itu seolah-olah
Aku harus menikahi Aida.
Apa ini tanda kalau aku harus menikah dengan Aida?
Ada yang mau bertemu.
Gimana keadaan kamu hari ini?
Ada sesuatu yang penting.
Yang aku mau sampaikan sama kamu.
Ada apa, Dokter? Ayo, Dewa.
Dokter ada di sini juga.
Aida, ada sesuatu yang penting yang harus aku bilang sama kamu.
Barusan aja dokter Panji bilang katanya mau ngomong yang penting sama aku.
Terus sekarang kamu juga. Ada apa sih?
Mereka mau menikahi Aida.
Aida, tolong, tolong kamu jangan GR ya.
Tolong kamu jangan salah sangka kalau aku ini suka sama kamu.
Sama sekali enggak.
Ini benar-benar murni aku ingin menolong kamu.
Nggak ada unsur lain apa pun.
Aku benar-benar mau nolong kamu.
Ini pasti keputusan yang sulit buat kamu.
Tapi Tania akan mencabut semua gugatannya terhadap kamu.
Kalau kamu menikah.
Dan aku akan melakukan apa pun demi kamu, Aida.
Enggak, aku nggak bisa.
Aku nggak mau menikah dengan cara begini.
Aku juga yakin nanti aku bakal bebas.
Tapi enggak dengan cara seperti ini.
Halah, udah deh Aida, aku tahu alasan kenapa kamu nolak.
Iya, kamu pasti masih ngarepin Aksan kan?
Kamu lebih berharap dinikahkan sama Aksan, ya kan?
Aida, ini aku bilang sama kamu ya.
Udah deh, mendingan kamu nggak usah ngarep apa-apa sama Aksan.
Karena Aksan itu adalah sumber masalah kamu sekarang ini.
Kalau bukan karena dia, kamu nggak mungkin menderita kayak gini.
Aku nggak pernah berharap Aksan untuk nikahin aku.
Udah lupain dia.
Jadi Aida sekarang udah ngelupain aku.
Semua ini emang salah aku.
Aku yang buat dia jadi seperti ini.
Wajar kalau Aida sekarang benci sama aku.
Jadi Aida menolak untuk menikah.
Udah aku duga.
Aku udah minta Pak Ridwan untuk mempercepat waktu sidang.
Sidang akan dilakukan 2 hari lagi.
Jadi Aida menolak menikah sama kamu?
Tapi aku pikir Aida itu benar juga, Pak.
Karena pernikahan itu kan nggak boleh main-main.
Cuma sekarang yang bikin aku bingung.
Persidangan akan dipercepat 2 hari lagi, Pak.
Aku nggak tahu mesti ngapain.
2 hari lagi.
Kasian banget ya Aida.
Kamu harus antar papa ke sana, Panji.
Makasih ya, Om, udah mau datang ke sini.
Aida, yang penting kamu jangan.
Lupa berdoa sama Yang Maha Kuasa.
Om ada sesuatu buat kamu.
Ini Om kasih sesuatu buat kamu ya.
Mudah-mudahan tasbih itu.
Bisa menambah kekuatan kamu menjalani ini semua.
Ini pemberian dari seorang ayah untuk anaknya.
Dan jangan lupa kamu gunakan tasbih itu setiap sholat tahajud.
makasih banget ya om
terima kasih pak
kamu akan selamat
kamu akan selamat
Om.
Aida pasti akan baik-baik aja, Om.
aida senang banget aida didukung dan disayang sama orang yang aida sayang
Makasih ya, Om.
Makasih ya, Dok.
Dok.
Hanya kepadamulah hamba berserah.
Tolong ya Allah.
Tolong tunjukkan keadilanmu karena Engkau yang Maha Tahu semuanya.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, mudahkanlah persidangan Aida.
Besok ya Allah.
Tunjukkanlah kebenaran.
Quwata illa billah.
Mudahkanlah sidang Aida besok.
Kepadamulah aku memohon.
Kepadamulah aku berserah diri.
Kepadamulah aku meminta perlindungan.
Engkaulah pemilik semuanya.
Engkaulah yang maha menentukan.
Amin, amin, Allahumma ya Allah.